Kita ke informasi lainnya di Jakarta, 2 hari pengoperasian Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, sejumlah kendala masih ditemukan.
Di antaranya isolator UPS yang sempat down dan banyaknya penumpang yang masih kebingungan.
Pengoperasian Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten sejak Selasa dini hari masih menemui sejumlah kendala.
Di antaranya isolator UPS yang down dan minimnya petunjuk informasi sehingga tidak sedikit penumpang yang kebingungan.
Winda, calon penumpang mengaku sempat kebingungan karena banyaknya area check-in.
Untuk mengantisipasi hal tersebut, pihak Angkasa Pura II mengerahkan tim customer mobile untuk menjemput bola jika ada pengguna jasa bandara yang memerlukan bantuan.
Manajer Customer Service Terminal 3 mengatakan masih perlu dilakukan sosialisasi dan perbaikan.
Agar pengguna jasa bandara merasa aman dan nyaman saat menggunakan fasilitas di Terminal.
Karena area biar mereka lebih cepat memberikan pelayanan kepada pengguna jasa yang membutuhkan dengan mobile.
Tom adalah menjemput bola.
Pada tahap awal pengoperasian baru maskapai Garuda Indonesia rute domestik.
Yang menggunakan Terminal 3 ini.
Nantinya terminal ini akan digunakan untuk penerbangan internasional dan akan menjadi gerbang masuk ke Indonesia.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta mengalami beberapa gangguan pada pengoperasian perdananya.
Selain penerbangan domestik, Garuda yang mengalami keterlambatan keberangkatan.
Listrik yang padam dan tidak didukung oleh UPS menjadi masalah dalam pengoperasian perdana Terminal 3.
Direktur Jenderal Perhubungan Udara Kemenhub Suprasetyo.
Menuturkan padamnya listrik mendadak di Terminal 3 akan dievaluasi segera.
Walaupun gangguan tersebut dianggap minor.
Pihak operator bandara pun didesak untuk melakukan audit fasilitas pendukung.
Ada korsleting tapi di gate 11 sama 12 ya.
Memang itu tidak prioritas.
Tidak prioritas sehingga tidak dipasang UPS.
Tetapi kenapa korsleting?
Ada yang ya mungkin shortcut ya.
Ya pasti kita akan pemberitahuan, ada masalahnya apa.
Kan kita juga masalahnya itu kan bandara beroperasi baru ya.
Masih ada aja salah.
Tapi supaya tidak terulang lagi, ya kan, kita akan lakukan seluruhnya.